Miris ya melihat berita tadi begitu, apalagi kita sebagai orang tua semakin khawatir dengan adanya yang seperti kita sampaikan tadi.
Iya, dan tentunya ini harus menjadi catatan pemerintah bagaimana caranya untuk memikirkan formulasi kebijakan yang bisa menghentikan masalah ini semua ya.
Oke, kita akan tinggalkan tadi ada beberapa.
Dulu berita-berita yang membuat miris tadi ya.
Betul, kita akan simak ini ada kabar gembira karena Kementerian Agama menetapkan biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH tahun 2016.
Kabar gembiranya apa?
Ya, untuk biaya tahun ini ada perubahan di metode pelunasan dan penurunan biaya ibadah haji bagi jemaah.
Berdasarkan keputusan Presiden nomor 21 tahun 2016, biaya ibadah haji tahun ini ditetapkan rata-rata sebesar Rp34.641.304.
Berbeda dengan sebelumnya, tahun ini pembayaran juga dilakukan dalam mata uang rupiah.
Calon jamaah bisa melunasi biaya haji selama dua tahap, 19 Mei sampai 10 Juni untuk tahap pertama.
dan dua puluh sampai dua puluh juni
dan dua puluh sampai tiga puluh juni untuk pelunasan tahap kedua
Pemerintah juga mengklaim biaya haji tahun ini lebih rendah dibanding tahun lalu.
Pemerintah Indonesia akan memberangkatkan total 155.200 jamaah haji reguler pada tahun 2016.